Ya, bagaimana kemudian memutus lingkaran setan kekerasan atau pelecehan seksual terhadap anak?
Kita akan membahas ini dalam dialog kita dengan dua orang narasumber yang sudah terhubung dengan kita.
Yang pertama, Ibu Retno Listyarti dari Komisioner KPAI.
Selamat malam Bu Retno.
Ya, terima kasih Bu Retno sudah bergabung dengan kita.
Dan juga ada Pak Hari Hikmat, Dirjen Rehabilitasi Sosial Kemensos Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Hari.
Ya, terima kasih sudah bergabung dengan kita.
Kita akan telisik lebih jauh bagaimana kemudian kasus ini.
Apa perspektif dari KPAI dan juga bagaimana penanganan dari Kemensos terhadap korban ini?
Akan kita lanjutkan usai jeda berikut, tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih di CNN Indonesia Prime News.
Dan seperti sebelumnya saya sudah memperkenalkan dua orang narasumber.
Yang akan.
Bahas lebih lanjut bagaimana kemudian perkembangan kasus.
Seorang remaja berinisial NF.
Yang beberapa waktu lalu kita ketahui bahwa.
Sang remaja ini memang berada di bawah umur.
Dan kemudian mengalami pelecehan seksual dan kekerasan seksual.
Dan fakta baru saat ini adalah.
Bahwa sang remaja ini, si remaja NF ini.
Justru hamil begitu ya.
3 bulan begitu.
Kita ingin ke KPAI dulu.
Mbak Retno, bagaimana kemudian kajian dari KPAI melihat kasus ini?
Posisi remaja NF ini kita tempatkan di posisi apa?
Sebagai korban atau sekaligus pelaku atau bagaimana kajian KPAI sejauh ini?
Iya, kalau menggunakan sistem peradilan pidana anak.
Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012.
Tentu NF ini adalah pelaku sekaligus korban.
Memang ini kan anak berhadapan dengan hukum ya.
Jadi nanti dia akan mengalami dua pengadilan kan berarti.
Yang pertama adalah untuk kasus dugaan pembunuhan.
Itu dia akan sebagai pelaku.
Kemudian ketika dia nanti terkait dengan korban sebagai perkosaan.
Maka dia akan jadi saksi korban.
Nah, tapi kalau KPAI melihat, ini kan anak usia 15 tahun, belum genap malah ya, baru 14 tahun lebih.
Nah, ini kalau melihat.
Pada situasi itu, maka sesungguhnya dia adalah korban ya.
Apa yang dia lakukan pun dipicu oleh kondisi keadaan sekeliling.
Dan itu kan memang ada ketidakpekaan juga pada lingkungan terhadap apa yang dialami dia.
Dia ini kebingungan ya, kemudian melakukan tindakan ya namanya anak usia belum genap 15 ya.
Cara berpikirnya kan tentu tidak seperti orang dewasa.
Dia tidak tahu resiko, dia tidak berpikir panjang ya, sehingga.
Apa yang dilakukan bagaimanapun NF ini adalah bagaimanapun korban.
Setidaknya dia korban pada lingkungan terdekatnya, yaitu dia korban perceraian.
Dia tidak tahu harus tidak tinggal dengan ibu kandung maupun ayah kandung yang juga tidak ada di dekat dia.
Ini kan situasi yang sebenarnya bagi seorang anak demikian sulit ya.
Jadi kalau KPAI kami tentu menghormati kepolisian bekerja dan juga mengapresiasi ya Kementerian Sosial.
Yang sudah mampu untuk menggali ya apa yang terjadi, dan nampaknya NF sudah stabil emosinya dan nyaman ya.
Berada di Handayani. Sekali lagi ini pasti sesuatu yang tidak ringan ya.
Dilakukan oleh pekerja sosial maupun psikolog di Handayani.
Tentu KPAI mempelajari ini cukup dalam gitu ya, karena kasusnya cukup berbeda dari kasus-kasus.
Yang terjadi sebelumnya.
Kalau kita konsen kepada aspek psikologis si anak ini.
Apa sih sebenarnya yang mendorong sehingga kemudian anak ini ada di posisi seperti ini, Mbak Retno?
Apakah memang traumatik di masa tumbuh kembangnya?
Atau memang lingkungannya yang membentuk perilaku seperti ini?
Ya sebenarnya sih kalau orang dewasa di sekitar anak termasuk di sekolah ya.
Di sekolah kan ada guru BK ya.
Andaikan wali kelas mempelajari perilaku.
Pasti pada jeda selama dia kebingungan sebagai korban kekerasan seksual.
Itu pasti akan menunjukkan perilaku yang berbeda dari biasa.
Nampaknya ini yang tidak tertangkap ya oleh lingkungan sekitarnya.
Kemudian yang kedua adalah dalam kondisi kebingungan.
Dia berhenti menstruasi, kemudian dia yakin bahwa ini hamil, lalu bagaimana?
Itu kan membuat dia panik ya.
Dan juga marah dengan keadaan. Ya, mungkin saja itu memicu.
Walau sebenarnya yang lebih tahu mungkin psikolognya.
Tetapi bagi kami KPAI, kami tetap menempatkan NF adalah sebagai korban.
Termasuk hak atas pendidikan.
Karena NF ini udah kelas 9.
Dia kelas 9 sudah akan ujian ketika awal Maret peristiwanya terjadi.
Maret kan sudah belajar di rumah kebijakan DKI.
Nah, pada posisi itu memang kami sudah berkoordinasi juga dengan sekolah.
Kemudian dengan Kasudin Jakarta Pusat.
Dan juga kepala dinas.
Dan memang mereka nih Pemprov DKI tetap akan menjamin hak atas pendidikannya.
Jadi nilai untuk kelulusan akan dihitung semester 1 sampai 5.
Karena dia masih anak, masa depannya masih panjang.
Dan nampaknya dia ingin melanjutkan hidupnya gitu ya.
Ingin memulai hidup yang baru.
Jadi memang kita harus dukung dan penuhi.
Negara harus memenuhi hak atas pendidikan dan Dinas Pendidikan DKI akan memenuhi itu.
Mbak Retno, ini sensitivitas kasusnya cukup tinggi begitu.
Bagaimana kemudian memilah milih begitu?
Konsen KPAI lebih ke aspek apa nih dalam penanganan korban ini, si anak NF ini?
Kalau kami ke lembaga pengawas ya.
Jadi pertama yang terkait pendidikan, kami sudah koordinasi, sudah komunikasi.
Sudah seluruhnya ini akan diproseslah kelanjutan kelulusan.
Dan juga proses dia nanti ke jenjang yang lebih tinggi.
Nah, itu pertama pemenuhan hak itu.
Yang kedua, tentu hak atas kesehatan ya, pemenuhannya seperti apa.
Karena dinas ini bagaimana kalau nanti dia melahirkan dan lain-lain.
Ya, ini tentu dengan Dinas Kesehatan.
Nah, satu lagi adalah proses hukumnya.
Proses hukumnya kan nanti lewat sistem pengadilan anak.
Nah, nanti ketika pengadilan anak ini tentu kita pun akan melakukan pengawasan proses ini.
Baik pada saat dia.
Kasus dugaan pembunuhan terhadap balita maupun terhadap kasus dia menjadi korban perkosaan.
Artinya kan kalau pengadilan anak itu tertutup.
Biasanya tidak masalah gitu.
Karena itu di dalam ruang tertutup yang tidak bisa diakses sembarang pihak.
Tetapi kalau dia berada di pengadilan yang orang pelaku pemerkosaannya ini.
Maka kan dia bisa dihadirkan sebagai saksi.
Kalau memang dia tidak bersedia atau secara psikologis dia enggan.
Merasa bahwa itu akan ada tekanan publik dan lain-lain.
Ya tentu akan ada cara lain bagaimana nanti kesaksian yang bersangkutan.
Bisa saja gitu dalam bentuk rekaman atau dalam bentuk lain.
Tentu ini harus melihat situasi dan kondisi psikologinya nanti gitu ya.
Tapi kan proses hukum ini dia akan lalui satu-satu ya.
Dan dalam kondisi hamil pula.
Ini kan sesuatu yang perlu juga dipertimbangkan.
Apalagi hamil di usia belum genap 15 tahun, tentu ini penuh resiko.
Jadi memang kesehatan dia itu menjadi fokus utama KPAI saat ini.
Yang kedua adalah pendidikannya.
Mbak Retno. Kita ke Pak Hari.
Pak Hari masih dengan kita, Pak?
Ya, Pak Hari, kita ingin mendapatkan kabar baik begitu.
Walaupun kemudian proses pemulihan untuk menenangkan korban NF, anak MF ini.
Apa yang terbaru?
Yang bisa kita dapat informasi mengenai perkembangannya, Pak?
Jadi kami ingin sampaikan bahwa.
Dengan kapan Permensos 107 tahun 2000.
Hingga mendapatkan mandat untuk menerima rujukan dari Kejati.
Untuk melakukan rehabilitasi sosial.
Selama menunggu proses hukum bagi NF ini.
Dan sudah tentu.
Yang dilakukan oleh Rumah Aman.
Ini melakukan berbagai upaya.
Kekuatan secara mental.
Bahkan juga spiritual.
Dan juga memberikan kesempatan.
Untuk mengikuti beberapa pelatihan keterampilan.
Termasuk menyalurkan hobi dia untuk kembali melukis.
Nah, yang perlu kami sampaikan.
Pendampingan dari pekerja sosial.
Tampaknya cukup bagus perkembangannya.
Yang bersangkutan bisa menjelaskan berbagai hal.
Tentang situasi dan kondisi yang dialami.
Dan nampak yang bersangkutan cukup nyaman di balai tersebut.
Dan para pendamping terus mendampingi secara intensif.
Sehingga menjadi sahabat dari NS.
Segala sesuatu yang terjadi dengan kehidupan NS.
Termasuk banyak hal yang selama ini mungkin publik belum ketahui.
Yang bersangkutan menjadi korban dari tindak kekerasan.
Yang dilakukan oleh tiga orang.
Bahkan sejak Agustus.
Saya baru saja mendapatkan laporan dari pekerja sosial yang terbaru.
Bahwa pelaku F itu.
Kita melakukan pelecehan seksual.
Di bulan Agustus sampai September.
Tetapi NF berhasil menangkis atau menolak.
Menyilet dari pelaku F.
Sehingga tidak berani kembali.
Nah, pelaku kedua inilah yang sebetulnya.
Dari Oktober sampai Januari.
Melakukan tindak kekerasan.
Bahkan ancaman dengan video.
Dan itu berlangsung dari Oktober sampai Januari.
Kondisi inilah yang membuat NF ini sangat marah.
dan merasa kotor
merasa tidak punya masalah
Kotor, merasa tidak punya masa depan.
Ketika ketemu kekasihnya.
Untuk melakukan hubungan.
Seperti suami istri.
Sebanyak 3 kali.
Tapi yang patut kita pertimbangkan.
Melakukan tindakan.
Dan penyimpangan seksual.
Dengan cara mengikat anak itu.
Dan baru melakukan perkosaan.
Saya ingin menjelaskan ini.
Mengungkap kepada publik.
Agar kita memahami bahwa.
Dalam keadaan yang sangat menderita.
Dari bulan Agustus.
Sampai bulan Januari.
Sampai akhirnya pada bulan Februari.
Sebagai anak perempuan yang menginjak.
Yang sudah tahu.
Sehingga dia merasa sangat gelisah.
Kemungkinan hamil.
Kehamilannya itu diketahui secara pasti.
Setelah pihak RS Polri.
Beserta Handayani.
Melakukan pengecekan ke dokter ginekolog.
Dalam posisi 14 bulan.
Apa yang selama ini sudah berkembang.
Yang menunjukkan bahwa NF ini.
Kemungkinan mempunyai ciri-ciri yang identik dengan opati.
Seperti yang digambarkan oleh jumlah kalangan.
Untuk mengambil kesimpulan sejauh itu.
Mohon sedemikian rupa.
Mari kita menganalisis secara komprehensif.
Kita lihat juga.
Bahkan sejak kecil dari anak itu juga.
Pernah mendapatkan kekerasan.
Sampai dia dewasa.
Mendapatkan kekerasan secara terus-menerus.
Oleh tiga orang.
Dalam bentuk kekerasan seksual.
Gambar-gambar yang dihasilkan.
Itu sebetulnya secara kronologis.
Itu setelah kejadian itu berulang kali.
Dan itu di produk sekitar bulan Februari.
Dan gambar itu memang gambar-gambar yang menakutkan.
Itu menunjukkan gambar yang sebetulnya.
Dia rasakan sendiri seperti.
Kemudian di situ ada tulisan.
Ini saya artikan.
Itu digambarkan oleh dirinya.
Kurang lebih sama dengan situasi yang dia ceritakan.
Ketika dia diperlakukan.
Mungkin ada unsur suka sama suka.
Karena dia sudah tidak merasa berharga.
Tetapi ada unsur kekerasan seksual.
Dan pencabulan kepada anak di bawah umur.
Dan salah satunya.
Saya sudah dapat laporan.
P21 untuk F.
R dan A.
Sehingga proses hukum.
Itu bisa segera.
Memang dengan kekejaman.
Latar belakang anak.
Selama masa sebelum.
Jadi ada kemungkinan.
Seperti yang diceritakan.
Terlintas di pikirannya.
Kepada para pekerja sosial.
Sudah sangat dekat dengan NS.
Kita ingin memastikan kembali.
Untuk bisa kembali.
Di tengah masyarakat.
Bahas di segmen berikutnya.
Dalam diskusi kita.
Saya masih dengan.
Punya dosa apa sih?
Hal-hal seperti ini.
Masih terus terjadi.
Apa yang masih
Tidak ada lagi.
Dia dirundung masalah.
Dia tidak punya.
Untuk mendengarkan dia.
Dan memahami dia.
Apa yang sedang
Nah, ini yang
Orang dewasa pun.
Dia akan punya.
Mencoba mengakhiri hidupnya.
Tidak punya jalan keluar.
Akan berpikir pendek.
Untuk mengakhiri hidupnya.
Nah, ini yang.
KPAI itu sudah menduga.
Pasti ada latar belakang.
Kenapa dia melakukan tindakan.
Yang diduga pembunuhan ini.
Dan sudah ditunjukkan.
Dengan dia menyakiti.
Hewan seperti kucing.
Itu kan hal yang.
Kita bisa bantu dari awal.
Ini kan tidak.
Kasus ini demikian.
Dan tadi ya.
Sebagai orang dewasa.
Nah, yang pertama.
Ini terkait dengan pendidikan seksual ya.
Itu di Indonesia.
Masih dianggap tabu.
Kita tidak terbuka.
Banyak hal yang sebenarnya.
Bisa kita jadikan antisipasi.
Itu menjadi tidak.
Budaya di Indonesia lah.
Penis dan vagina pun.
Menggunakan kata-kata yang.
Dengan padanan yang.
Tidak mau mengatakan itu.
Yang kita sebut dengan penis.
Kemudian yang kedua adalah.
Karena kita tidak terbuka.
Anak-anak ini bisa.
Cari cara sendiri.
Dia tidak punya informasi.
Soal kesehatan reproduksi.
Kesehatan reproduksi dirinya.
Satu lagi adalah.
Ketika dia jadi korban bully.
Apalagi korban kekerasan seksual.
Seperti itu, di sinilah.
Sebenarnya terlihat ya, jadi kepekaan.
Itu harusnya ada.
Wali kelasnya atau guru BK-nya.
Atau kemudian lingkungan seperti
Ibunya, ibu sambungnya atau.
Orang dewasa sekitar lainnya.
Nah, ini yang anak ini tidak mendapatkan pertolongan.
Di awal ya, sehingga.
Terjadilah peristiwa yang diduga.
Pembunuhan balita tadi.
Oke, artinya kemudian.
Dari orang orang dewasa.
Di lingkungan terdekat ini.
Menjadi signal yang penting untuk.
Kan kasus awalnya dia korban.
Perkosaan tadi kan oleh tiga orang.
Dewasa, orang terdekat.
Dia kan awalnya sebenarnya problemnya.
Itu. Nah, ini yang kemudian.
Memicu berbagai hal karena di tengah.
Oke, oke. Saya ke Pak Hari.
Pak? Apakah kemudian.
Untuk kemudian menutup.
Celah kejadian ini.
Tidak terulang. Apakah sudah
Diatur sedemikian rupa sehingga.
Seperti ini tidak akan terjadi lagi, Pak Hari.
Sebetulnya kalau merujuk ke Undang-Undang.
Perlindungan Anak upaya-upaya.
Yang terkait dengan pencegahan itu.
Cukup kuat pasal-pasalnya.
Karena saya juga ikut menyusun pada waktu itu.
Itu yang perlu digencarkan.
Cuma memang tidak terbatas.
Hanya pencanangan gerakan-gerakan nasional.
Bahkan sampai ke akar rumput.
Yang kedua, sudah tentu.
Sistem peradilan anak ini, Undang-Undang.
sebelas tahun dua ribu dua belas
Sudah mengatur sedemikian rupa bagaimana.
Menjaga harkat martabat anak.
Namun demikian sudah tentu.
Proses yang terjadi sebelum pengadilan.
Ini harus betul-betul.
Dipersiapkan dari sisi.
Karena dia akan menghadapi proses persidangan.
Yang diduga akan panjang.
Dia sebagai korban, kemudian dia menghadapi tiga.
Perkara sebagai saksi.
Tuntutan terhadap tiga pemerkosa.
Jadi 4 kali persidangan.
Nah, ini sudah tentu.
Dari sisi tugas.
Harus mempersiapkan betul.
Agar anak itu siap.
Terutama memang yang sempat.
Juga disampaikan oleh NF.
Dia kalau nanti ketemu.
Pelaku yang sebetulnya.
Dan betul Bu Retno,
Pada saat kebingungan.
Yang dihadapi, dia takut.
Juga melaporkan kepada.
Bapaknya karena takut.
Merusak hubungan antara Bapak.
Dengan ibu tirinya.
Karena saudaranya itu kan adalah.
Yang dibawa dua orang itu adalah saudara ibunya.
Ini regulasinya sebetulnya.
Ke depan bagaimana?
Pengawasan orang tua ketika.
Ada orang lain di keluarga tersebut.
Ini pun menjadi catatan kita.
Dari kasus ini. Pembelajaran yang lain.
Merupakan hal yang bisa.
Mempengaruhi perilaku anak karena.
Tentang media sosial.
Punya grup yang memberikan.
Ya, nah ini juga.
Bisa saja itu menjadi pemicu.
Untuk membentuk satu perilaku.
Yang sebetulnya merupakan.
Pelampiasan dengan coping behavior terhadap.
Apa yang dilihat dari berbagai
Media tersebut. Sehingga perlu ada pembatasan.
Sekarang ini film-film di Gadget.
Bisa diakses secara bebas.
Sehingga perlu aturan.
Mungkin dari Kementerian Kominfo.
Untuk membatasi tayangan-tayangan.
Yang tidak layak dikonsumsi oleh.
Anak, terutama tayangan kekerasan.
Kira itu yang perlu kita perbaiki.
Mbak Retno, terakhir Mbak.
Berikan kita semua.
Kepastian bahwa kemudian.
NF ini mendapatkan pendampingan ini.
Ini terlalu berat.
Untuk dia bahwa.
Kemudian kasus ini harus
Hukum begitu dan.
Secara fisik dan mental dia bisa kembali.
Siap untuk diterima oleh masyarakat.
Langkah yang akan disiapkan?
Oleh KPAI untuk ini?
Ya, pertama tentu.
KPI akan mendorong ya agar.
Tiga pelaku kekerasan seksual.
Terhadap Ananda FS ini.
Dihukum ya setimpal.
Sesuai peraturan perundangan.
Yang kedua adalah.
Kami berharap bahwa hakim.
Ini memiliki pertimbangan.
Sendiri ya, ketika misalnya.
Terkait dengan dugaan.
Pembunuhan balita yang dilakukan oleh NF.
Nah, ini kita berharap betul.
Bersedia untuk paling.
Tidak melihat dari sudut pandang.
Bahwa ada pemicu yang lain.
Sistem peradilan pidana anak hanya berlaku.
Pengadilan anaknya itu kan di kasus NF.
Tapi untuk orang dewasa kan.
NF juga harus diperlakukan SPPA-nya.
Tadi ya, sistem peradilan pidana anak.
Kami juga menyayangkan KPAI ya.
Kami mencoba untuk.
Pencegahan terkait dengan
Bagaimana gambar-gambar NF, foto-fotonya.
Yang ada di Instagram.
Dia gitu di media sosialnya itu.
Beredar dan dipakai oleh media.
Kami berharap ini.
Media tidak mengambil seperti itu karena ini.
Melanggar pasal 19 Sistem Peradilan.
Pidana anak bahwa identitas.
Anak korban kekerasan.
Seksual maupun pelaku.
Pidana itu harusnya tidak boleh ditampilkan.
Ini yang mengidentitas nama sekolah.
Rumah dan lain-lain.
Nah, ini yang barangkali kita akan.
Koordinasi dengan Dewan Pers juga.
Agar ini demi masa depan.
Yang masih panjang ini ya.
Kita berharap ini ada upaya pencegahan.
Yang kedua adalah terkait dengan
Kami akan melakukan pengawasan.
Tentu dan berharap bahwa.
Kalau soal pendampingan NF ini.
Sudah diatur juga dalam SPPA bahwa.
Seorang anak bahkan saat pemeriksaan.
Harus didampingi keluarganya.
Kemudian juga lawyer ya.
Nanti juga KPAI akan tetap.
Pengawasan sesuai dengan kewenangan.
Yang diberikan undang-undang kepada kami.
Ya baik, Mbak Retno, Pak Hari terakhir.
Singkat saja, apa kemudian.
NF ini bisa mendapatkan.
Semua perlindungan dalam masa.
Rehabilitasi pemulihan ini.
Sehingga kemudian secara.
Mental dia bisa lebih siap.
Tidak menutup kemungkinan kalau kemudian.
Akan kembali ke masyarakat.
Kepastian itu, Pak Hari?
Sesuai dengan mandat yang diberikan.
Sebagai lembaga penyelenggara kesejahteraan sosial.
Yang diatur juga dalam SPPA.
Maka Kementerian Sosial.
Siap melakukan pendampingan.
Secara penuh, bahkan sebetulnya.
sedang siapkan juga akan diserahkan.
Nanti ke kejaksaan.
Ke penuntut umum.
Bahwa apa yang sudah dilakukan.
Dari mulai proses assessment.
Sampai pendampingan kita akan.
Sampaikan sedemikian rupa.
Sesuai dengan kebutuhan dan.
Sudah tentu ini diharapkan menjadi bahan.
Pertimbangan dalam persidangan.
Ya, memang untuk diversi.
Mungkin karena usianya sudah di atas.
Izin Bu Retno, kemarin tanggal
Sebetulnya ulang tahun tepat yang ke-15.
Dan sempat kita menghadirkan.
Orang tua dan.
Adiknya, sehingga suasananya sangat mengharukan.
Bapaknya sangat menyesal.
Kecolongan dua saudaranya telah melakukan.
Kekerasan di rumahnya, bahkan.
Memperkosa anaknya. Nah.
Kami berharap sebetulnya.
Peradilan itu tetap berbasis pada
Sehingga kalaupun sampai
Harus dipidana, penjara.
Adalah pilihan terakhir. Mungkin.
Untuk pidana peringatan, pidana.
Dengan syarat bisa saja.
Mungkin suatu hal yang.
Pengadilan ini akan memutus seadil-adilnya.
Atas kekerasan yang dilakukan.
Oleh NF sebagai pelaku. Tapi
Tidak menutup peluang ada pidana.
Dalam bentuk pembinaan dalam.
Lembaga. Nah, di LPKR.
Handayani itu sudah berkali-kali.
Mendapatkan putusan hakim.
Untuk melakukan pembinaan yang
Anak yang terpidana, tapi.
Diberikan layanan rehabilitasi sosial.
Dan alhamdulillah dalam perkembangannya.
Cukup baik, termasuk yang kasus.
Wiranto, kasus yang Aceh 6 tahun.
Di bandara dan sebagainya itu.
Penetapan dari hakim akhirnya di situ.
Dirujuk ke Handayani.
Dan Kemensos menjamin.
Untuk memberikan layanan.
Dan pastikan kalau anak itu.
Ingin rawat anaknya sesuai.
Keinginan dari NF, kita pun.
Akan bisa penuhi dan.
Sudah memeriksakan dua kali.
Bahkan anak itu sudah imun.
Melanjutkan ke SMK, kita akan.
Upayakan, mohon dukungan dari KPAI.
Juga dan suku dinas pendidikan.
Nah, ini sudah dianggap.
Berdasarkan portofolio semester 6.
Dan semester 1 sampai 5 juga hasilnya.
Tidak buruk, jadi bisa lulus.
Sehingga dia bisa menginjak ke SMA.
Sambil menunggu kelahiran, sambil
Menghadapi persidangan, dia masih.
Memungkinkan untuk terus sekolah.
Ke SMK yang terdekat mungkin di sekitar Bali.
Dan.
Membuat anak itu bisa hidup kembali.
Dengan anak-anak yang lain.
Pengamatan kami selama
Di balai, anak ini sudah.
Sudah bergaul dan sudah.
Banyak pihak. Kami memantau 1 kali 24.
Tidak ada indikasi yang.
Ceritakan bahwa dia.
Kita di sana banyak kucing.
Kucing itu dia sayang betul dan tidak.
Melakukan apa-apa. Jadi itu.
Kekerasan dilakukan itu sebagai.
Karena terpicu oleh.
Keadaan yang sangat menderita pada dirinya. Tadi.
Baik, baik Pak Hari, kita sudah menangkap.
Poinnya bahwa kemudian.
Jaminan itu sudah ada dari semua pihak.
Terima kasih, Pak Hari.
Hikmat, Dirjen Rehabilitasi Sosial.
Kementerian Sosial dan juga Mbak Retno.
Listiarti, Komisioner KPI sudah bergabung.
Dengan kita malam ini.